Iya, oke, dadah. Meeting-meeting seperti ini akan sangat bermanfaat untuk kita semua.
Terutama dalam rangka kita memperoleh inovasi-inovasi ke depan yang saya pikir menjadi hal yang
Yah, aku boleh minta top up uang elektronikku nggak?
Soalnya takut uang nggak cukup untuk bayar.
Kayaknya ayah belum bisa ke ATM nih.
Kak, tadi aku telepon.
Ayah, tapi ayahnya lagi meeting.
Aku soalnya takut uang nggak cukup untuk bayar.
Kalau gitu nanti kakak top up uang elektronikmu ya.
Uang elektronikmu udah kakak top up 500.000.
Oh, ya sebentar aku cek ya, Kak.
Sebentar saya cek dulu ya, Mbak.
Iya. Ini udah aku pesenin. Hai. Kak, ayo kita minum. Iya.
Sambil nunggu makan, kita minum dulu.
Uang elektronik adalah alat pembayaran.
Yang memenuhi hal sebagai berikut.
Nilai uang disetor terlebih dahulu.
Nilai uang tersimpan secara elektronik.
Dalam media chip atau server.
Digunakan sebagai alat pembayaran.
Yang bukan merupakan penerbit uang elektronik.
Prinsip umum uang elektronik meliputi.
Digunakan untuk pembayaran transaksi keuangan.
Nilai uang tidak memiliki expiry.

Menggunakan satuan hitung rupiah.
Diterbitkan oleh bank dan lembaga selain bank.
Yang berkedudukan di Indonesia.
Uang elektronik tidak hanya dalam bentuk kartu yang berbasis chip.
Di mana nilai uang elektronik disimpan dalam chip tersebut.
Semua data nilai nominal tersimpan di dalam server.
Alat untuk bertransaksinya dapat berupa handphone.

Mekanisme penggunaan uang elektronik berbasis chip adalah sebagai berikut.
Kasir menginput nilai transaksi pada EDC.
Uang elektronik yang akan digunakan.
Didekatkan atau di-tap pada contactless reader.
Nilai uang elektronik otomatis berkurang sebesar nilai transaksi Anda.
Mesin EDC mengeluarkan struk transaksi yang diberikan kepada pemegang kartu.
Mekanisme penggunaan uang elektronik berbasis server adalah sebagai berikut.
Pemegang menginformasikan nomor token kepada kasir merchant.
Kasir merchant mengetik nomor token dan jumlah pembelian.
Lalu dikirim ke server penerbit melalui SMS.
Sistem penerbit melakukan validasi nomor HP dan identitas merchant.
Apabila nomor HP dan identitas merchant terdaftar.
Maka dikirim reference number ke merchant.
kasir menginput nilai transaksi pada edc untuk mendapatkan uang elektronik berbasis chip atau nilai transaksi di dalam nilai transaksi ini

Merchant mengkonfirmasi reference number ke server penerbit melalui SMS.
Sistem penerbit melakukan validasi PIN dan reference number.
Apabila validasi berhasil, maka saldo pemegang akan dikurangi.
Selanjutnya, kasir merchant dan pemegang akan menerima konfirmasi dari penerbit.
Penggunaan uang elektronik menunjukkan tren yang cenderung meningkat.
Kiat aman menggunakan uang elektronik.
Sadarilah bahwa kehilangan uang elektronik sama dengan kehilangan uang cash.
Maka perlakukan secara lebih berhati-hati.
Cek saldo nilai uang Anda pada uang elektronik secara berkala.
Pastikan tidak terjadi pendebetan melebihi transaksi Anda.
Apa pun produknya, ingat, pastikan manfaatnya.